Puluhan warga mendatangi kantor Kementerian Agama Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat.
Mereka ingin mempertanyakan kepastian keberangkatan ke Tanah Suci.
Namun sebagian besar dari warga ini harus kecewa.
Karena tahun ini batal berhaji lantaran kuota haji dipangkas separuhnya.
Puluhan calon peserta ibadah haji 2022 mendatangi kantor layanan haji.
Dan Umroh Terpadu Kementerian Agama Kabupaten Tasikmalaya Selasa pagi.
Untuk memastikan kapan akan diberangkatkan ke Tanah Suci.
Namun sebagian besar dari mereka harus menelan pil pahit.
Lantaran namanya bukan termasuk calon peserta ibadah haji yang diberangkatkan tahun ini.
Sementara nama yang masuk dalam daftar peserta ibadah haji cadangan.
Memiliki sedikit peluang berangkat ke Tanah Suci tahun ini.
Kementerian Agama Kabupaten Tasikmalaya menyebut calon peserta ibadah haji.
Asal Kabupaten Tasikmalaya hanya 674 orang.
Sebelum pandemi, Kabupaten Tasikmalaya bisa mendapat kuota 1.459 orang.
Calon peserta yang diberangkatkan.
Ibadah haji ditentukan oleh Kementerian Agama Pusat.
Dan salah satu syarat berusia 65 tahun ke bawah.
Itu masuk dari cadangan 20%.

jadi ada peluang delapan orang
2008.
Jadi ada peluang 8 orang kalau yang mengundurkan.
Masuk. Untuk Kabupaten Tasikmalaya.
Sekitar 48 persenan.
Yang diprioritaskan sebagaimana SOP yang sudah ditentukan yaitu.
Di bawah umur 65 tahun.